Yang jualan daging busuk.
Bapak-bapak, kita tanyakan secara baik-baik ya.
Bu Soimah bisa panggilkan Bang Safei?
Iya, Adek, bentar ya. Iya.
Oh, ada Pak RT.
Waduh, rame-rame ada apa nih?
Maaf mengganggu, Bang Pi.
Maksud kedatangan kami ke sini.
Adalah untuk memastikan kecurigaan warga.
Terhadap bangsa PI.
Kalau Bang Syafi'i itu berjualan daging celeng.
Ya ampun, astagfirullahalazim.
Ya, kalau emang.
Masih dicurigain aja sih.
Mendingan bapak ngecek langsung aja ke dalam.
Kami mohon izin untuk periksa rumah Bang Sapi.
Silakan, silakan.
Kulkasnya itu ada di belakang.
Samping meja makan.
Pak RT, ayo duduk duduk.
Bapak, saya curiga daging celeng itu ada dalam sini.
Wah, sapu juga. Iya. Disapu juga sih.
Ada daging celengnya.
Udah kita lapor Pak RT.
Iya Pak RT, setelah kami periksa kulkasnya Bang Pi.
Ternyata isinya daging sapi semua, Pak RT.
Iya, Pak RT.
Iya, Pak RT. Benar, Pak RT. Iya, Pak RT.
iya pak rt
Kan saya memang jualan daging sapi.
Tapi daging sapi yang berkualitas kan.
Pak RT tahu saya udah dagang ini belasan tahun ya, Pak.
Kami meminta maaf ya.
Karena selama ini sudah curiga sama Bang Pi.
Bang Pi, maafin kita ya.
Kagak apa-apa, ya namanya juga.
Kagak apa-apa. Yang penting kan warga Pak RT ini jadi aman.
Bapak-bapak, sudah jelas kan?
Terima kasih ya Pak RT ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kok bisa sih, Bang?
Jadi sisa daging celeng yang di rumah.
Gue tanam di belakang rumah.
Soalnya gue udah tahu warga-warga bakalan ngecek rumah ini.
Ya Allah, Abang.
Udahlah, Bang.
Gak usah dilanjutin lagi.
Lu tuh tahu apa sih?
Ada kiriman daging mau datang ke sini.
Kudu campur tuh semua.
Sebelum gua bawa ke pasar ya.
Turun di mana, Bang? Udah sini.
Taruh ya.
Gimana? Bisa?
Ya ampun, sabar.
Besok yang nganter anak buah gue ya.
Tapi bisa dipercayakan.
Gue cabut dulu ya, Bang, ya.
Itu kan tukang jagal babi hutan yang di pasar.
Ngapain dia malam-malam begini?
Ke rumah Bang Pi.
Banyak bener lagi.
Yang dijual selama ini Bang Pi di pasar.
Bukan daging sapi.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Ada apa lagi, Bapak-bapak?
Ada korban lagi yang berjatuhan di kampung ini, Pak RT.
Kayaknya Pak RT harus mensidak semua tukang daging di kampung ini, Pak RT.
Gara-gara makan daging busuk.
Ada apa ini, Bang?
Ada berita buruk, Pak RT, di kampung kita, Pak RT.
Tadi saya lewat depan rumahnya Bang Pi.
Ada tukang jagal babi hutan.
Mengantar daging babi hutan.
Ke rumahnya Bang Pi, Pak RT.